Sebanyak 12 anak di Sumatera Barat meninggal dunia akibat gagal ginjal akut.
Hingga Kamis 20 Oktober telah ditemukan sebanyak 22 kasus anak menderita gagal ginjal akut di Sumatera Barat.
Seorang anak yang meninggal dunia akibat gagal ginjal akut ini tersebar di berbagai daerah.
Mulai dari kota Padang, Payakumbuh, Bukit Tinggi hingga Kepulauan Mentawai.
Kementerian Kesehatan per 18 Oktober 2022 melaporkan terdapat 206 kasus gagal ginjal akibat progresif atipikal atau gagal ginjal misterius yang tersebar di 20 provinsi.
Dari jumlah ini setidaknya terdapat 99 kasus kematian yang dilaporkan.
Sumatera Barat menjadi salah satu provinsi dengan kasus tertinggi setelah DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Jawa Timur.
Datanya adalah 22 kasus ya.
Di mana tadi ada yang meninggal 12 kasus.
Rudi Jamil.
Dua di luar M Jamil.
Kemudian masih ada yang dalam perawatan.
Sisanya ada yang sembuh.
Ada yang sembuh dengan tetap ada gangguan ginjalnya.
Ada yang sembuh dengan gangguan ginjalnya sudah membaik ya.
Nah, itu ada istilahnya ada gejala-gejala sisa.
Ada yang sembuh.